Jujur kemarin itu sebenarnya aku ada test drive. Terus ada sedikit insiden kecelakaan, jadi ya.
Aku harus bed rest dulu sementara. Ya, tapi kamu jangan khawatir, sayang. Ini aku udah masa pemulihan, nanti.
Kalau aku udah pulih, aku langsung balik ke Jakarta ya. Paling kemungkinan keberangkatan ke Jakarta.
Nino mana? Nino nggak ikut ke sini. Terus ini kok bisa masuk bertiga? Bukannya
Cuma berdua ya maksimalnya masuk ke sini. Kenapa diem aja sih, Pak? Ngomong dong, Pak. Pak.
Mama kenapa? Ini ada apa sih? Ada yang.
Ada yang harus Papa sampaikan ke kamu. Tapi Papa minta kamu kuat.
Keisha dan Pak Chandra.
Keisha sama Papa Chandra kenapa? Keisha sama Papa Chandra kenapa, Ma? Sayang.
Maafin Mama. Maafin Papa ya. Ah, ada apa sih, Pak? Keisha sama Pak.
Ngomong, Pak, mereka kenapa? Mereka

partai anak anak anak
Mereka meninggal.

Orang Keisha baik-baik aja. Aku nelfon Mbak Andin, Mbak Andin lagi bawa dia ke rumah sakit, jadi dia nggak mungkin meninggal.
Keisha tuh cuma tersedak aja.
Iya, mereka dibawa ke rumah sakit.
Dan di situ kecelakaan, nak.
Pada saat mereka ke rumah sakit terjadi kecelakaan.
Enggak ada kecelakaan.
Keisha itu masih ada, dia nunggu aku di luar.
Ibu Elsa, saya mohon maaf kalau saya harus menyampaikan ini sama Ibu.
Tapi memang benar apa yang disampaikan oleh Pak Surya.
Memang itu kenyataannya, Bu.
Bu Rosa, Bu Andin selamat pagi.
Kamu lagi nungguin Catherine ya?
Terus gimana dia keadaannya sekarang?
Alhamdulillah, Bu, operasinya berjalan lancar.
Mungkin masih dalam keadaan kritis.
Terus Angga sudah tahu masalah ini.
Kayaknya Mbak Michi masih bingung bagaimana untuk menceritakannya ke Pak Angga.
Pasti Michi bingung sekali gimana menyampaikan ini ke Angga.
Karena kan Catherine adik satu-satunya Angga.
By the way, saya juga turut prihatin ya atas apa yang menimpa Catherine.
Semoga segera membaik ya, Ren.
Setahu saya Mbak Michi sekarang sedang bersama anak yang selamat dalam kecelakaan itu.
Oh iya, anak kecil itu ya.
Yaudah, saya mau jenguk Catherine dulu ya.
Untuk sekarang ini belum masuk ke jam waktunya besuk.
Oh, nggak bisa jadi ya? Iya.
Udah nanti aja ya.
Ya udah kalau gitu saya mau nyamperin Michi dulu sama anak yang selamat.
Kamu tahu ruangannya di mana?
Biar saya coba tanyain ke suster.
Gimana keadaan kamu, Din?
Alhamdulillah baik-baik aja.
Tadi aku mau jenguk Catherine, tapi katanya belum waktu buat ngejenguk.
Nah, aku langsung ditegasin dia ternyata kamu lagi sama Naila.
Dia maunya cuma sama aku, Ndin.
Kalau sama aku dia diem.
Gak nangis.
Hidup sekarang sendiri.
Gak tega aku liatnya.
Beruntung masih bisa diselamatkan, Din.
Gak tega banget.
Dan dia selalu manggil aku ibu.
Ya mungkin masih dalam keadaan shock kali ya.
Dia tidak bisa mengapresiasikan apa yang dia rasa.
Dia cuma memanggil nama ibunya.
Terus gimana, Angga udah tahu?
Aku nggak tahu cara jelasin ke Angganya itu gimana.
Dia pasti shock banget kalau denger berita ini.
Mana dia lagi di Surabaya kan sekarang?
Angga telepon sebentar ya. Oke.

Kamu lagi di rumah sakit?
Kamu ada praktek pagi ini atau gimana ya?
Kok kayak lagi tiduran sih?
Jujur aku tuh sebenarnya nggak pengen ngomong sama kamu.
Karena aku takut bikin.
Aku jelasin semuanya ke kamu.
Tapi kamu jangan panik ya.
Jujur kemarin itu.
Sebenarnya aku ada.
Ada sedikit insiden kecelakaan.
Ya, tapi kamu jangan khawatir, sayang.
Ini aku udah.
Nanti kalau aku udah pulih.
Aku langsung balik ke Jakarta.
Paling kemungkinan keberangkatan ke Jakarta aku.
Diundur dulu untuk beberapa saat.
Ya ampun, gak kamu nih.
Kamu ini kenapa sih ada-ada aja?
Kemarin masih sakit maksain pergi ke Surabaya.
Sekarang malah kecelakaan di sana.
Pokoknya kamu gak usah khawatir.
Gak usah mikir yang gimana gimana juga.
Nanti kalau aku pulih.
aku langsung balik ke jakarta
Jakarta ya.
Soalnya aku telepon gak diangkat.
Terus aku chatting juga nggak direspon.
Ya mungkin kamu tahu Catherine.
Lagi sibuk mungkin?
Atau mungkin lagi sama.
itu dia yang pengen aku bilang sama kamu